Kita ke informasi lain, pemerintah Kota Bekasi secara resmi merilis kartu identitas anak.
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Bekasi menyiapkan satu unit mobil operasional.
Untuk melayani pembuatan kartu identitas anak atau KIA.
Namun peluncuran kartu identitas anak ini minim sosialisasi.
Sehingga masih banyak warga yang tidak mengetahui fungsi dari kartu tersebut.
Mobil pelayanan kartu identitas anak milik pemerintah Kota Bekasi yang terparkir.
Di pendopo Pemkot Bekasi masih terlihat sepi dari warga pemohon kartu.
Sejak diresmikan Pemkot Bekasi Senin pagi, tidak ada antrian maupun kerumunan pemohon kartu.
Hanya beberapa warga yang mendaftar setelah mengetahui dari media massa.
Launching kartu identitas anak di Kota Bekasi dinilai minim sosialisasi.
Meski senang, sejumlah warga mengaku tidak mengetahui perihal dan fungsi kartu identitas anak.

Jadi saya juga belum tahu sih fungsinya buat apa, tapi paling enggak udah bisa bikin ini, saya udah berterima kasih lah ya.
Justru itu Mas, saya belum tahu. Ini baru dari Mas aja, makanya saya nanti ini sama teman-teman ke situ aja nanti kali tanya ya.
Belum begitu tahu juga.
Karena belum tahu.
Kegunaannya, tapi kalau menurut saya kalau untuk kepentingan anak sih sangat perlu ya.
Pelayanan pemohon kartu identitas anak rencananya dapat dilakukan di Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil, juga di setiap kecamatan.
Namun untuk sementara baru bisa dilakukan di mobil pelayanan Disduk Capil yang terparkir di pendopo Pemkot Bekasi setiap hari kerja.
Pemerintah Kota Bekasi telah menyiapkan 10.000 blanko kartu identitas anak yang diperuntukkan bagi anak berusia 0 hingga
16 tahun. Meluncing Kartu Indonesia Anak.
Di antara kabupaten kota mungkin kita salah satu di antara yang tercepat ya dengan pengadaan kartu anak ini.
Dan tadi ya, seperti KTP anak, dan ini bisa diambil dari database kependudukan, apalagi punya sinkronisasi dengan kartu sehat.
Beberapa syarat yang harus disiapkan bagi pemohon kartu identitas anak di antaranya KTP kedua orang tua,
Dan foto ukuran
X3. Kartu identitas anak dapat digunakan untuk memenuhi persyaratan masuk sekolah hingga pembuatan rekening anak.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.